Udah dong, Jel, jangan nangis terus.
Gue tuh masih gak nyangka kalau Boy tuh bakal kayak gini sama gue.
Enak banget dia mainin perasaan gue, Mit, Po.
Mungkin si Boy itu ditekan kali Angel sama teman-temannya buat ngebantah.
Iya, gue juga sempet denger kok kalau Boy katanya bakalan dimusuhin sama gengnya Reva.
Gara-gara jadian sama lo, Angel.
Malah Haikal sama Ian juga ikutan musuhin Boy.
Ian kan pacaran sama.
Meli pasti neken Ian buat musuhin Boy. Iya.
Gue balikin sama lo.
Gue gak bermaksud buat mainin perasaan lo.
Pasti karena dia suka sama Boy.
Lu kenapa sih?
Lu tenang aja dong.
Lu jangan pakai marah-marah begitu, pakai gebrak-gebrak meja segala.
Lu ceritain dong sama kita-kita. Sebenarnya lu ada masalah apa sih?
gue habis di nolak cik
Tolak cewek aja sampai segitu marahnya sih.
Baru masalah cewek aja lo udah frustasi kayak gitu, Lek.
Santai dong, santai.
gue ini cuma nanya bercanda sama lo

lo sebenarnya punya masalah apa sih
Gue gagal dapatin cewek yang gue suka. Karena Boy.
Ini semua gara-gara Boy.
Sekarang gini aja, Lek.
Tapi jangan sampai Boy tahu kalau gue yang nyuruh lu semua hajar dia.
Tenang aja.
tuh dia bisa seneng aja
gak mewah kalian ya
many pilots juga jika dikasih
Ya.
pam ada bener kan
nah barus cute
Buka pintunya tuh.
Papa aja yang buka pintunya, Gih.
Mama lagi sibuk tahu.
Udah buka sana.
Ih, papa aja deh.
Buka pintunya sana tuh Mang Diman tuh.
Coba cek dia perlu apa.
Aduh, apa susahnya sih?
Kalau papa aja bergerak sedikit.
Pindahin no pantat berdiri no.
Buka pintu ah.
Tuh kan jadi salah.
Papa aja yang buka sana. Sana buka.
Mama buka pintunya cepet.
Aduh, ini. Duh, Papa please deh.
Kamu buka dong pintunya.
Jangan bantah suami.
Aja. Anunya, maaf.

Sebenarnya Den Boy belum ada di kamarnya.
Den Boy belum pulang.
Ya bener baik, saya mah tidak tahu.
Gimana sih? Apa-apa nggak tahu, apa-apa nggak tahu.
Papa sih semuanya itu salahnya papa.
Kenapa sih, Ma?
Boy itu belum pulang tahu.
Nggak ada di kamar.
Loh, Papa pikir Mama tuh udah ngecek Boy di kamarnya.
Setidak-tidaknya papa tuh perhatian dong.
Gak cuman kerja doang, sibuk doang.
Pusing pala mama dah.
Sebagai ibunya Boy yang harusnya mengawasi.
Dia mengecek anaknya.
Papa kan banyak pekerjaan.
Ya bantuin kek.
Gimana kek, Pa?
Anu juragan, bagaimana kalau ditelepon saja juragan?
Kenapa nggak ngomong dari tadi?
Ya bener, bener aja lu.
Kadang-kadang benernya baik.
Bentar, bentar, bentar. Kayaknya ada telepon deh.
Kamu tuh gimana sih?
Kamu tahu nggak, Mama sama Papa itu.
Sampai panik banget nyariin kamu.
Kok bisa jam segini tuh?
Kamu belum pulang.
Boy tadi lupa telepon mama.
Kayaknya hari ini Boy nggak pulang, Ma.
Speaker, Mas, speaker, speaker. Papa mau denger. Nih.
Soalnya gini, Ma. Boy itu rencana mau nginep di rumah sakit.
Mah, kok nginep di rumah sakit? Emang kamu dirawat inap?
Haikal yang masuk rumah sakit, Ma.
Kasian dia, Ma. Keluarganya lagi nggak ada di Jakarta, Ma.
Dan sekarang papanya lagi berlayar.
Oh gitu. Ah, terus Haikal kenapa bisa dirawat di rumah sakit?
Waktu pertandingan dia cedera, Ma. Jadi masuk rumah sakit deh.
Oh gitu. Tapi Boy, masalahnya kamu besok tuh harus sekolah.
Lagian di rumah sakit itu kan ada suster, ada dokter.
Biarin aja itu tugas mereka untuk ngerawat si Haikal.
Jadi kamu mendingan pulang aja ya, Nak.
Iya ma, tapi kan Haikal itu sahabat Boy juga ma.
Udah Boy, kamu nginep aja di sana.
Mama gak izinin kamu pulang aja ya.
Aduh, Mama nih gimana sih?
Biarlah Boy itu menunjukkan rasa solidaritasnya kepada sahabatnya.
Kayak gak pernah muda aja mama.
aduh makasih ya pak ya
papa udah ngizinin tuh
ya iyalah habis mau pergi mana
Makasih ya, Pak ya. Iya, Boy. Mama ngizinin Boy nggak? Papa udah ngizinin tuh. Ya iyalah.
Habis mau gimana?
Lagi?
Papa kamu udah bilang oke.
Ya udah, tapi inget ya, Boy, kamu besok harus ke sekolah.
Dan jangan lupa mandi, terus jangan lupa ganti baju. Oke?
Iya, nanti Boy mandi kok, Ma.
Iya deh, hati-hati ya, Nak.
Ya bener banget.
Iya nya, maafnya, permisi juragan.
Udah dong, Jel, jangan nangis terus.
Gue tuh masih gak nyangka kalau Boy tuh bakal kayak gini sama gue.
Enak banget dia mainin perasaan gue, Mit.
Mungkin si Boy itu ditekan kali Angel sama teman-temannya buat ngebantah.
Iya, gue juga sempet denger kok.
Kalau Boy katanya bakalan dimusuhin sama gengnya Reva.
Gara-gara jadian sama lo, Angel.
Malah Haikal sama Ian juga ikutan musuhin Boy.
Ian kan pacaran sama Meli.
Meli pasti neken Ian buat musuhin Boy, iya kan?
Nah, makanya lo jangan berhenti buat deketin Boy.
Gue yakin banget tuh kalau Boy itu suka sama lo.
Cuman dia takut aja dimusuhin sama temen-temennya.
Iya, gue juga yakin banget ini pasti ulah teman-temannya Reva.
Lihat aja, gue bakal bikin perhitungan sama mereka, terutama sama Reva.
Tenang aja, Angel, gue ngedukung lo.
Eh, lu nggak perlu banyak tanya.

Yan, gue kasihan ngeliat Haikal kayak gini.
Apalagi sekarang orang tuanya tinggalnya jauh.
Gue juga kasian ngeliat dia.
Kalau misalnya Haikal besok udah bisa keluar dari rumah sakit.
Gue bakal ngajak dia nginep di rumah gue.
Biar ada yang ngurusin.
Kalau di kos-kosan siapa yang mau ngurusin dia?
Dan ngilangin semua kesalahpahaman tentang lo.
Pokoknya apa pun yang terjadi.
Kita bertiga harus bareng terus ya.
Dan gue gak mau persahabatan kita hancur.
Lo sama Haikal itu adalah sahabat.
Sahabat sejati gue.
dia udah ada smp
Dan kalau misalnya terjadi sesuatu sama kalian.
Gue pasti bakal bantuin kalian.
dia mau persahabatan kita
Haikal denger semua omongan lo.
Lu juga harus hati-hati besok pas.
lawan chandra eh